Kembali tertangkapnya aparat penegak hukum dalam operasi tangkap tangan KPK pekan ini menambah daftar panjang praktik suap di lembaga peradilan.
Karena itu sejumlah kalangan menuntut pembenahan yang diarahkan untuk membentuk sistem yang kuat dalam mencegah atau meminimalkan permainan di lembaga penegak hukum.
Mungkinkah pembenahan ini diwujudkan? Lalu langkah pembenahan apa saja yang harus dilakukan agar hal ini tidak hanya kemudian berhenti menjadi pembahasan sekilas-sekilas ketika ada kasus kembali terungkap?
Menjadi hanya slogan perbaikan reformasi peradilan dan lain sebagainya.
Kami akan coba mengulasnya secara lebih mendalam hari ini dengan Koordinator Monitoring Indonesia Corruption Watch atau ICW Emerson Yunto.
Mantan Hakim Asep Iwan Iriawan. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir. Kemudian saya sapa dari Yogyakarta, Guru Besar Hukum UII, Profesor Mahfud MD.
Pak Mahfud, selamat malam.
Selamat malam Indra, Mas Asep, sama Mas Eson. Assalamualaikum.
Saya malam ini ingin mengulas lebih dalam karena sudah terjadi berulang kali.
Sebelumnya pun sudah diulas juga.
Tapi yang ingin jadi saya penasaran sebelum lebih jauh ya, saya kok mengamati banyak sekali panitera ditangkap tangan.
Mungkin Kang Asep sebagai mantan hakim bisa menjelaskan peranan panitera ini seberapa penting sih?
Kok mereka bisa sampai ikut ikutan terima suap ini?
Gini, kalau peranan panitia sebenarnya sekretaris.
Nama pada sekretaris lah mencatat jalannya sidang.
Cuman istilah itu dipergunakan.
Cuman 1001 macam modus itu terjadi.
Nah, tapi setidak-tidaknya dalam kasus ini bisa dia spekulasi ya, cari apa untung, siapa tahu gitu kan.
Atau juga ada bagian dari jaringan itu.
Setidaknya itu dua minimal.
Nah, sekarang kan yang pertanyaan saya bagi saya dalam kasus itu kan udah diputus sehari.
Besoknya kok terima.
Kalau saya dari pihak katakanlah bermain mafia kan.
ngapain dibayar rp satu ratus lima puluh
Berarti ada sesuatu.
Itulah pertanyaan yang harus dibuka oleh KPK gitu kan.
Tapi yang menarik bagi saya dikatakan, kenapa ini berulang-ulang, Pandita? Satu.
Saat persoalannya sederhana kok bagi saya.
Karena mereka paradigmanya tidak mau pernah berubah.
Jadi ketika ada kemarin Jakarta Pusat tertangkap, Bengkulu dan semuanya, kan harusnya ada rasa takut.
Tapi pikiran mereka selama ini satu. Ya.
Ah, itu nggak bermain cantik, ah, itu nggak hati-hati, ah, lagi sial.
Selama mereka tidak pernah mau berubah, atau bahasa kiainya nanti Kiai Mahfud lebih tahu kan.
Tidak pernah mau tobat, selama itu akan berulang.
Kalau udah pusat, utara, barat, selatan.
Jadi selalu pikirannya itu yang terjadi.
Nah, kalau selama ini tidak pernah terjadi karena apa?
Panitra-panitra yang terjadi di Jakarta ini satu lebih kaya daripada para hakimnya.
Kedua, mereka tidak pernah berputar.
Ini yang namanya Rohadi ini dulu panitia Jakarta Utara pindah ke Bekasi, balik lagi ke utara.
Kan harusnya ketika sama seperti di Mahkamah Agung.
Dari mulai pesuruh, dari mulai calo, dan ke karyawan.
Harusnya kan diputar semua.
Mutasinya ya ke Sabang lah, ke Merauke lah, ke Kalimantan.
Tapi yang Jakarta ini berputar.
Sehingga sindikatnya itu mafia sudah paling apa?
Jadi oknum-oknum pengacara para pemain udah tahu pemain.
Dari kampung tuh, ditipuin, dibodohin gitu.
Nah, itu yang spekulasi.
Tujuh jadi tiga.
Mungkin juga, ya mungkin juga dia majelisnya bersih, cuman dia bermain.
Ya sebenarnya coba bayangin.
Bisa tidak kemudian paniteranya yang bermain sebagai otak mafianya?
Namanya panitra Hakimnya nih, Mas Indah saya katakan.
Panitera itu singkatan.
Penitipan tidak ketara.
Nah, itu singkatan panitra ya.
Panitera udah lama di situ.
Jadi saya bisa pesen.
Ya, istilah paket hemat.
Tapi putusan vonis dan lain sebagainya ada di tangan hakim.
Ya betul tangan.
Tapi kan sekarang juga kalau misalkan panitranya bisa menguasai.
Saya percaya masih banyak ribuan hakim yang bersih.
Sekarang tapi bukti juga kan.
Kita lihat kasus Bandung, kita lihat kasus Bengkulu, kita lihat kasus Medan.
Itu kan paketnya sama hakim sama panitranya.
Nggak mungkin kalau nggak ada kerjasama.
Mungkin orang yang berkutat di bidang hukum ini tentu paham gitu.
Orang yang awam melihat ini kok biasanya suapnya langsung ke hakim.
Hakim mendapat ini gitu kan.
Gini, polanya Mas Indra.
Perannya panitera ini seberapa penting sih sebenarnya?
Sekali lagi, itulah yang sering saya paling senang dulu kalau ngerjain panitra.
Gitu kan. Gini, perannya sebagaimana?
Sekali lagi 1001 macam.
Misalkan gini, nah ada hakim yang bersih ya nggak mau terima.
Terima beres melalui panitera.
Panita yang ngatur semuanya.
Kepanjangan tangan saja.
Panjangan tangan itu ada juga salah satunya.
Ada juga nanti panitia minta tolong sama hakimnya.
Ada juga yang masing-masing bergerak.
Jadi dua-duanya dapat suap.
Mungkin semuanya. Sendiri-sendiri. Ini.
Saya lebih tahu daripada saya.
Itu semua polanya banyak, sangat banyak.
Tapi sekali lagi kembali di hakimnya, kalau hakimnya benar.
Hakimnya sekali lagi tidak pernah mau bermain, nggak akan kena.
Nah, itu artinya panitera mau bermain semacam apa pun.
Mau mafia kayak gimana pun.
Kalau hakimnya tidak tergoda tidak bisa kan?
Kan orang-orang kuliah hukum suka diajarkan.
Hakim itu benteng terakhir.
Ya kalau semua polisi jebol, jaksa jebol.
Kalau ini nggak jebol walaupun bolongnya kecil, tertutup.
Nah, sekarang jadi masalah apa?
Karena ini semua ikut bermain.
Bagian dari situ.
Panitia kan nyata tahu bocoran.
Kayaknya terbukti.
Di belakang bisa spekulasi.
Atau juga tahu.
Tolong deh diaturin.
Itu yang terjadi.
Coba deh pasangan yang terakhir ini kan.
Hakim dan panitra.
Nah, ini panitera kemarin.
Ini bukan panitranya. Ya.
Kan pertanyaan saya bukan panitranya.
Udah diputus, kenapa ada ketemu?
Udah ketemu kan udah selesai tahu 3 tahun.
Apakah ini uang muka atau uang penutup?
Atau uang tengah-tengah tidak tahu. KPK yang tahu. Tapi saya berharap lah, karena kebetulan saya kenal ya, baik Iva Sukadewi Ketua.
Majelis maupun PPD itu si Doli itu bekas PPSA.
Di pusat dulu.
Saya pikir masalah mereka masih melakukan.
Dengan kejadian begini.
Tapi tadi kembali kalau paradigmanya.
Nggak pernah berubah, nggak pernah mau tobat.
Nah, ini saya ke Bung Emerson.
Bung Emerson, kalau orang biasanya secara awam.
Itu melihat gitu.
Kalau misalnya ada suap ke hakimnya.
Misalnya atau ke jaksa misalnya.
Ke polisi begitu.
Pelaku-pelaku penegak hukumnya langsung.
Ini kok kalau boleh saya kumpulkan ya datanya.
Secara lebih sederhana ya.
Penangkapan panitera PN Jakut yang terbaru.
Kemudian sebelumnya penangkapan panitera PN Jakpus.
Kemudian ada penangkapan Kasubdit Kasasi Perdata.
Direktorat Pranatan dan Tata Laksana Perkara.
Perdata MA ya.
Artinya ini mereka pegawai-pegawai birokrasinya.
Kemudian pencekalan terhadap sekretaris.
Oke, kemudian yang selanjutnya adalah.
Ketua Pengadilan Negeri Kepahyang.
Dan kemudian penangkapan hakim tipikor.
Ini kan terkait hakimnya.
Nah, apa yang fenomena apa?
Ini kok birokrasinya begitu lincah.
Kalau birokrasinya aja begitu lincah.
Bisa bermain jadi mafia.
Apalagi yang penegak hukumnya seperti hakim dan lain sebagainya.
Nah, tadi dikatakan Pak Asep gitu.
Panitera itu adalah sekretaris gitu ya.
Urusan administrasi segala macam.
Mulai dari putusan, kemudian salinan putusan.
Kemudian beberapa hal yang itu.
Tidak berkaitan dengan misalnya soal.
Nah, di beberapa kasus yang kita temukan.
Atau laporan yang kita terima adalah.
Panitera itu sering kali dianggap sebagai gurunya hakim.
Karena dia begitu paham soal kondisi di lokal.
Di lokal misalnya di Jakarta Utara ya.
Siapa pengacara yang sering Senior.
Lebih senior.
Jadi justru dia ngajarin tuh hakim-hakim baru yang.
Yang datangnya dari luar kota.
Yang tidak paham soal konteks lokal.
Konteks di pengadilan itu.
Justru diajar-ajarin.
Bahkan ada yang beberapa memang.
Ya tadi dia gambling.
Hakimnya mungkin tidak main, tapi dia main.
Kalau bicara soal vonis hukuman.
Tren yang terjadi adalah.
Tuntutannya berapa, hukumannya.
Kalau tidak setengah, 2/3.
Jadi sebenarnya disuap nggak disuap hukumannya.
Memang segitu gitu.
Kalau yang saya pahami nanti dikoreksi Pak Asep.
Dia tuh punya kayak semacam rumusan tuh.
Kasus pencurian itu kalau ringan itu.
Range-nya sekian sampai sekian.
Jadi mau dihukum seberapa
Tuntutannya setinggi apa?
ada yang seperti itu ya
Benar-benar ada ya?
Memang ya hukumannya nggak akan lebih dari.
Misalnya setengah atau misalnya 3 tahun.
2 tahun seperti itu.
Nah, ini yang terjadi juga sama.
Seperti di Mahkamah Agung gitu ya. Dari apa?
Dari riset yang pernah kita lakukan.
Bahkan pegawai yang cuma dorong-dorong berkas.
Itu sering kali jadi pemain juga.
Di aktor mafia hukum di.
Di Mahkamah Agung.
Ini memang pengamatan dari ICW sendiri.
Betul, paling tidak memang begini.
Mungkin panitera dia sudah dapat bocoran.
Lebih awal. Hukumannya apa?
Tapi memang belum dibacakan di.
Nah, ini yang sering dimainkan oleh panitera ini.
Menghubungi para pihak kalau mau menang.
Nah, ini yang terjadi.
Oke, baik, saya ke Pak Mahfud.
Pak Mahfud, kalau begitu kalau memang.
Ini mengerikan, kenapa kita angkat kata-kata.
Titik nadir. Sempat kita tadi di redaksi berdebat.
Apakah ia titik nadir?
Karena sebenarnya kan masih banyak hakim yang penuh.
Dengan integritas. Tetapi kami mencapai.
Kata sepakat saat itu, Pak.
Karena ketika yang terlibat adalah
Pegawai-pegawai birokrasinya ini berarti sangat.
Mengerikan, bukan berapa jumlah hakim yang terlibat.
Tapi pegawai-pegawai birokrasi pun bisa bermain.
Bagaimana Pak Mahfud melihat fenomena?
Pegawai birokrasi di peradilan ini ternyata.
Menjadi juga otak mafia peradilan?
Betul, jadi semua modus tadi.
Sudah diceritakan oleh Mas Asep dan
Hakim main dengan panitera bisa.
Panitera main sendiri.
Bisa hakim main sendiri.
Kemudian bisa juga panitera itu.
Untung-untungan. Untung-untungan dalam
Arti begini, kalau kasus
Tertentu itu biasanya.
Sudah bisa diperkirakan kira-kira.
Arah keputusannya seperti itu.
Lalu dia jual itu.
Atau untung-untungan itu.
Menduga-duga dari komposisi hakim.
Mengajukan konsep komposisi itu.
Meskipun pada akhirnya tetap oleh
Ketua pengadilan yang memberi.
Data-data tentang siapa.
Hakim yang punya perkara berapa.
Siapa yang masih sempat.
Nangin itu dan sebagainya.
Itu panitera. Ada lagi.
Yang disinyalir kuat.
Misalnya orang luar.
Pengacara bersama pengadilan.
Itu mengatur hakim siapa.
Yang nanti akan menangani.
Kasus siapa? Jadi ini memang.
Sudah sangat mengerikan.
Sehingga sekarang ini betul kata
Mas Asep tadi.
Mafia diperadilangi pelaku-pelakunya.
Itu kalau tertangkap.
Gitu. Wah, ini apa sih ini kena itu.
Mainnya kurang cantik dan sebagainya. Itu lebih mengerikan lagi Pak ya.
Karena melakukan hal yang seperti itu sudah biasa.
Ada lagi yang sering terjadi.
Dia seperti dikatakan Mas Eson tadi,
Misalnya panitera itu sudah tahu.
Bahwa putusannya sekian.
Tetapi mau dibacakan masih 2 minggu lagi.
Itu sudah bisa dijual.
Bisa dijual melalui SMS.
Bahwa ini oke, ini no, dan sebagainya.
Lalu dijual di luar dan sebagainya.
Nah, itu yang sekarang sedang terjadi.
Dan ini memang sungguh sangat mengerikan.
Kalau peradilan seperti itu.
Kalau negara hukumnya sudah seperti itu.
Iya, kalau mau agak keras.
Ya tinggal nunggu kehancuran kan.
Kalau sudah tidak ada lagi yang bisa dijadikan.
Harapan oleh masyarakat.
Nah, agar tidak menuju Begitu, Mas Indra.
Agar tidak menuju kehancuran itu.
Kita mencoba mengulas di sini.
Saya ingin mengambil sedikit dari pernyataan.
Pak Mahfud tadi bahwa.
Putusan yang belum juga kemudian bisa dijual.
Nah, artinya ketika dijual.
Tentu di situ ada sisi pembeli.
Di sini adalah masyarakat misalnya.
Masyarakat yang sedang berproses di peradilan.
Nah, bagaimana mereka agar bisa terhindar?
Dengan hal-hal seperti ini mereka tidak
mereka tidak teriming iming
Panitera dan lain sebagainya, pegawai birokrasi.
Yang kemudian menjual-jual.
Vonis yang sudah diketahui terlebih dahulu.
Itu bagaimana menumbuhkan kesadaran kepada masyarakat ini?
Agak susah ya menumbuhkan kesadaran.
Pada orang yang berperkara.
Karena orang berperkara itu dalam
Posisi selalu ingin selamat.
Melalui siapa pun asal bisa.
Mau bayar gitu. Oleh sebab itu.
Saya kira institusinya yang harus kuat.
Beberapa langkah tadi yang sudah
Disebut oleh Pak Asep itu saya kira.
Bagaimana kalau panitera-panitera itu diputar?
Eh.
Apa namanya?
Secara rutin gitu ya.
Jangan orang bekerja.
Atau ngendon di satu tempat.
Begitu lama sehingga dia
Lalu menguasai pola-pola untuk berkolusi gitu.
Diputar aja dua.
Tahun sekali misalnya.
Jangan berada di satu tempat.
Lalu yang kedua, saya kira.
Ini untuk penataan yang lebih jauh.
Pengawasan hakim itu dikembalikan.
Agar dia mengawasi secara sungguh-sungguh.
Misalnya diberi kewenangan.
Menyadap seperti KPK.
Apa namanya, prosedur-prosedur yang
Ketat gitu. Jangan sampai.
Merasa itu teror bagi hakim.
Melanggar kebebasan hakim.
Tapi itu tetap diperlukan gitu.
Bagaimana KY ini bisa mengawasi?
Hakim-hakim itu juga dia yang
Mengatur mutasinya di banyak negara.
KY inilah yang menentukan mutasi.
Hakim menentukan promosi. Kalau di sini?
Kalau di Indonesia? Kemudian memberikan reward.
Terhadap hakim. Itu Komisi Yudisial.
Nah, lalu yang ketiga.
Yang agak lebih jauh lagi.
Misalnya kalau saya
Agak ini ya, agak.
Pada tahun 2006 itu.
ICW gitu ya, pernah mengusulkan.
Ada kocok ulang tuh, kocok ulang hakim.
Saya kira sekarang relevan itu untuk di.
Cara baru. Apa modifikasinya?
Hakim-hakim yang sudah menjadi hakim.
Agung itu tidak diberi.
Apa namanya, hak untuk.
Menjadi hakim sampai umur 70 tahun.
Sama dengan pejabat negara.
Tingkat pusat yang lain dibatasi.
5 tahun saja gitu. Sehingga.
Nah, untuk yang kedua tadi ini penting, Mas.
Ini penting. Bagaimana
Komisi Yudisial itu dikuatkan.
Jadi undang-undangnya diperbaiki kembali.
Dan jangan beri kesempatan Mahkamah.
Agung mengendalikan lagi proses.
Pembuatan undang-undang itu.
Karena begini, dulu kita, dulu.
Sudah bersepakat mau memperkuat KY.
Mau kita buat, semua sudah setuju.
Waktu itu. Nah, tiba-tiba ada intervensi kan.
Yang semula mau dijadikan.
Payung untuk cara.
Semuanya tiba-tiba dibalik.
Yang diatur wewenang Mahkamah.
Agung dulu, pengadilan umum dulu.
Baru KY-nya terakhir sudah dapat sisa-sisanya.
Cara seperti itu.
Kita sudah tahu titik akar masalahnya.
Ternyata ada di situ begitu ya. Pak Mahfud, nanti kita akan.
Lanjutkan di segmen.
Selanjutnya begitu saya juga akan bertanya sejauh ini.
Ma ketika ditanyakan.
Tentang penangkapan yang susul menyusul.
Penangkapan yang terus berulang begitu.
Ternyata menjawab terima kasih KPK.
Apakah cukup dengan kata-kata?
Terima kasih. Kami akan mengulasnya lebih lanjut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Ada beberapa solusi tadi.
Yang sempat disampaikan oleh Prof. Mahfud MD.
Ternyata memang soal kewenangan.
KY yang fungsinya untuk mengawasi hakim ini.
Dikebiri begitu ya sebenarnya tadi ya.
Tapi saya ingin mengulas terlebih dahulu ketika.
Permasalahan tentang di.
Dunia peradilan ini begitu terjadi.
Aparat penegak hukumnya di sana atau mungkin.
Pegawai birokrasinya bahkan ternyata ketika.
Ditanyakan kepada Mahkamah Agung yang dianggap.
Harusnya menjadi penanggung jawab.
Kenapa terjadi seperti ini, malah hanya menjawab.
Terima kasih KPK. Bagaimana?
Satu gini Mas Indra, saya juga.
Waktu baru itu ketawa, saya ingat lagi ketawa.
Saya itu ketawa, teman-teman ada ketawa, terima kasih.
Lama-lama suruh tangkapin aja semuanya, terima kasih.
Semua kan satu itu satu. Tapi yang penting.
Kan selalu katakan tidak ada pernah ada suri toladan.
Ketika di atas sedang jadi masalah kan.
Kasusnya seket ma dan sebagainya tidak pernah.
Terselesaikan dulu ada Hakim Yamani, ada Tuada.
Yang bermasalah tidak pernah selesai.
Di bawah pun ngikutin karena ada suri toladan.
Jadi ketika di atas juga sama.
Bawah juga ngikutin. Nah, ketika sekarang.
Mulai ketangkap kan harus apa yang terjadi kan?
Tindakan tegas daripada pimpinan ma.
kalau pimpinan m a berat tegas seperti di hukum yang
Sering pasti penelitian ICW itu kan.
Tegas, tegas, tegas, saya kira tuntas semua.
Tapi yang penting yang menarik dari Pak Prof Mahfud.
Katakan, Komisi Yudisial itu jangan.
Sekarang kan hanya hakim yang sering kejadian.
Kan panitra sekretariat. Harusnya komisi.
Itu tidak hanya mengawasi para hakim.
Termasuk panitra dan staf-staf juga.
Kan judulnya komisi yudisial.
Bukan komisi kepolisian.
Nggak sih polisi, komisi jaksa harus jaksa.
Lain kalau judulnya komisi kehakiman.
Ini kan komisi yudisial. Itu terminologi.
Yang salah sejak awal. Kalau judicial harusnya.
Seluruh peradilan diberi kewenangan.
Tadi katakan Prof Mahfud betul.
Dari mulai rekrutmen, mereka penerimaan.
Tapi kenyataan kan di MK gagal juga.
Bagaimana penerimaan calon hakim.
Apa yang terjadi? Nah, sekarang.
Apa yang terjadi lagi? Selama di
Mahkamah Agung tidak pernah selesai.
Masalah di bawah akan ngikutin.
Tapi kalau di Mahkamah Agung ada sulit.
Teladan pimpinan MA-nya kemudian.
Hakim agungnya, kemudian seluruh stafnya.
Tadi juga sama-sama di MA juga diputar.
Ya tidak hanya itu lagi. Sekarang kan.
Di ma pun tidak diputar ya, tidak banyak rotasi.
Nggak usah buka semua ya.
Sekarang banyak pegawai-pegawai yang dulunya cleaning.
Tilang, jadi pegawai. Nah, itu mentalitas.
Sekolahnya penyesuaian, bukan itu nggak boleh.
Sekolah. Tapi kan kalau mentalitas mentalitas itu.
Sejak awal duduk jadi pejabat.
Apa yang terjadi? Kita tidak.
Mengharapkan SDM SDM yang tidak punya.
Kualitas, apalagi ini masalah Ini bukan pekerjaan-pekerjaan.
seperti biasa ini masalah penjaga
Ini pelaksanaan polisi, pelaksanaan jaksa itu yang pidana belum.
Perdata nyangkut perkara-perkara besar. Bukunya.
Perkara-perkara yang lain. Kalau ini ditangani oleh SDM SDM.
Ya tadi saya katakan, misalkan di PN.
Mereka sudah mendarah daging, sudah membatu.
Udah menjadi budaya dalam.
Tanda petik. Sedangkan hakim dari daerah tidak.
Ngerti perkara-perkara besar di Jakarta.
Apa yang terjadi? Dibohongin kan, ditipu.
Begitu masuk di daerah perkara kecil begitu.
Mereka sudah tahu permainannya, jaringannya dengan.
Oknum pengacara yang sudah
Udahlah itu saya kira udah pada tahu.
cuma nggak berani ngomong aja karena susah pembuktian
Kita rasakan selama sekian tadi.
Tiga hal di Mahkamah Agung. Pertama, ya.
Rekrutmen baik pegawai MA baik hakim.
Mutasi, promosi, degradasi ya.
Kemudian pengawasan tidak jalan.
Selamanya akan berulang.
Pak Mahfud, saya ingin langsung ke Pak Mahfud.
Sebenarnya ketika ini tidak bisa.
Di banyak orang-orang lama.
Yang berada di dalam.
Satu misalnya di satu pengadilan begitu ya.
Pengadilan Negeri taruhlah Jakarta Utara.
Misalnya, kemudian Jakarta Pusat, orang-orang.
Lama yang justru birokrasinya adalah orang-orang.
Lama ketika hakim-hakim baru masuk.
Ini kan jadi sebuah kondisi mental.
Yang juga memprihatinkan ketika hakim.
Yang dari luar daerah masuk kemudian.
Masuk ke Jakarta Utara, contohnya seperti itu.
Sementara Jakarta Utara sudah ada tanda.
Kutip mafianya di situ dan juga lebih.
Senior misalnya. Berarti kan ada.
Faktor mentalitas yang
Juga lemah di situ sebenarnya.
Iya, betul. Oleh sebab itu.
Apa namanya, mekanisme.
Sirkulasinya itu harus lancar gitu.
Sehingga kalau ada.
Orang baru masuk di situ.
Juga sudah punya kesiapan mental.
Dan juga orang-orang yang di sana bisa.
Dengan suasana, dengan tamu.
Baru, dan yang tamu baru itu.
Petugas baru atau hakim baru bisa
Beradaptasi dengan tempat yang
Baru. Dan itu saya kira perlu.
Penataan secara kelembagaan.
Itulah sebabnya saya katakan.
Komisi yudisial itu sekarang.
Difungsikan lagi sesuai dengan.
Idenya dulu. Jadi benar Pak.
Asep itu memang di
MK itu ada dua putusan yang
Yang terus terang saya.
Sesali pada waktu itu.
Kenapa itu bisa terjadi?
Ketika Komisi Yudisial seluruh
Kewenangannya itu dipotong. Kemudian.
Kewenangan hanya untuk ikut menyeleksi.
Calon hakim itu juga dibuang.
Katanya itu bukan tugas.
Komisi Yudisial. Pada
Akhirnya Komisi Yudisial itu tidak bisa berbuat.
Apa-apa. Nah, kalau
Memang mau menata kembali ini, saya kira.
Perlu memang ada kesepakatan-kesepakatan.
Itu supaya mari ini.
Selamatkan negara ini yang sudah.
Karut marut seperti ini, yaitu.
Dengan cara mulai dari pertama.
Mengangkat kembali posisi Komisi Yudisial.
Dan itu tidak usah diutak-atik lagi.
Pemberian kewenangan kepada Komisi Yudisial.
Yang selama ini dipotong oleh
Mahkamah Konstitusi itu.
Sebenarnya itu merupakan open legal policy.
Hukum terbuka yang bisa dibuat oleh pemerintah.
Yang tidak boleh dibatalkan oleh MK.
Karena MK itu hanya boleh
Membatalkan sesuatu yang jelas-jelas.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar.
Kalau soal memberi kewenangan pengawasan.
Apa itu apa bertentangannya? Itu kan urusan.
Pemerintah dan DPR.
Tapi sudah ada putusan MK soal ini, Pak, tadi Anda tidak senang.
Lalu dianggap wah itu tidak benar.
Kan begitu. Nah, itu yang
Yang dulu saya sering.
Indra, kepada masyarakat dan juga.
Kepada MK dan MA. Sampai
Saya terakhir itu datang sendiri menjadi
Saksi ahli di Mahkamah Konstitusi untuk
Menyatakan itu. Tapi tetap juga.
Tidak bisa. Oke, tapi karena sudah.
Sudah ada putusan MK tadi, apakah
Kemudian bisa di Yudisial itu.
Apakah kemudian bisa katakanlah begini soal kewenangan.
Tadi sudah dipotong nih MK dari.
Begitu ya, kewenangan KY sudah dipotong.
Dari putusan MK. Apakah ini nanti bisa
Diatur ulang lagi melalui.
Perundangan, Pak, karena kan kalau kita tahu putusan.
MK ini kan final mengikat.
Ya, harus revisi.
Ya, jadi begini, putusan.
MK itu ada.
Yang sifatnya melarang.
Kalau itu betul-betul bertentangan.
Dengan Undang-Undang Dasar ya. Undang dasar ya.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar. Tapi
Kalau sebenarnya urusan pilihan politik.
Hukum, misalnya ada putusan.
Bahwa MK menentukan.
Pemilihan umum dengan suara terbanyak.
Nah, itu bisa.
Bisa dibuat undang-undang baru sekarang bukan.
Suara terbanyak, misalnya dengan.
Karena dulu MK itu sebenarnya
Hanya membenarkan, tidak.
Membatalkan yang ada karena benar.
Kalau membatalkan sendiri.
Itu dilakukan melalui proses.
Legislasi. Nah, memang sejauh
Menyangkut wewenang KY gitu ya.
Saya menyebut menafkahi.
Terjadi perdebatan panjang dulu. Kalau
MK sudah memutuskan lalu diatur.
Lagi sedemikian rupa.
Apakah itu tidak melanggar konstitusi?
Nah, itulah yang sekarang.
Yang sekarang harus dibuat.
Pembahasan-pembahasan bagaimana caranya.
Membuat prosedur-prosedur agar.
Tidak persis dengan yang dibatalkan.
Dulu, tetapi kita bisa mencari cara.
Bagaimana agar KY ini menempati
Posisi-posisi yang sangat menentukan. Kalau
Kalau perlu lebih dikuatkan.
Dari yang dulu kan menjadi beda.
Misalnya. Tapi itu kalau itu.
Substansinya disetujui, bagaimana kita.
Mengangkat KY itu bisa.
Didiskusikan lah bagaimana.
Mengatur pasal pasal hukumnya.
Nantinya. Baik, sudah ada salurannya.
Sudah ada caranya secara hukum.
Begitu. Secara peraturan perundangan nanti bisa.
Ke arah sana. Tapi ini kan berarti.
Nanti bagaimana.
Dari semua pihak.
Apakah bisa soal ini kemudian kita.
Menanti goodwill itu ketika.
Diharapkan juga kesadaran dari para.
Hakim juga ketua KPK.
Mengatakan ya lebih baik OTT OTT saja, tangkap tangan, tangkap tangan saja. Kita akan lanjutkan di segmen selanjutnya. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Baik, kalau dari sisi internal tadi sudah diulas bagaimana sebenarnya harusnya ada perbaikan di dalam tubuh MA sendiri untuk mulai sebelum ke peradilan yang lain.
Pengadilan yang lain. Tetapi yang ingin saya tanyakan dari sisi eksternal begitu. Katakanlah bisa tidak kemudian bekerja sama dengan KPK? KPK diharapkan tentu saja.
Tidak dengan operasi tangkap tangan saja, tapi kan ada fungsi pencegahan di sana. Mungkin tidak KPK kemudian berkoordinasi dengan Ya, itu sih sangat mungkin-mungkin saja. Tapi persoalannya adalah apakah Mahkamah Agung membuka diri soal itu. Mau nggak misalnya melakukan proses-proses baik pencegahan maupun upaya-upaya penindakan sebagaimana yang direkomendasikan.

Terakhir adalah setiap rekomendasi yang dikeluarkan oleh KY kepada Mahkamah Agung itu tidak ditindaklanjuti. Alasannya apa sih kemudian saat itu ketika berusaha memangkas kewenangan-kewenangan KY saat itu yang muncul di publik? Justru yang ada di paradigma mereka adalah KY.

Ketika ada jawaban dari juru bicara Mahkamah Agung menyatakan bahwa terima kasih KPK, saya kok melihat ada ketidakberdayaan dan keputusasaan. Artinya apa? Mereka sendiri nampaknya tidak mampu.
Sepertinya ada upaya-upaya pihak tertentu.
Menyandera posisi-posisi mereka.
Jadi kan tahu sama tahu.
Kemudian kau kan aku yang bantuin.
Jadi posisi Makin kompleks dong.
Jadi sepanjang aktor utama tidak ketemu.
Dan tidak diproses oleh KPK.
Ya akan berulang terus.
Mungkin tidak kalau kemudian solusinya adalah.
Potong generasi daripada mereka yang.
Karena dia yang bawa berhutang budi dan lain sebagainya.
Hal yang rumit.
Karena saya saksi sejarah, Mas Indra ya.
Jadi tahun 2000 itu ada Munas IKI di Bandung.
Hakim-hakim progresif yang buka tuh Gus Dur. Gus Dur.
belum pernah munas ikai dibuka di gusdur
Di gedung konferensi Asia Afrika lagi.
Kiai Haji Indonesia katanya.
Jadi dikira IKI, padahal ikatan.
Gus Dur yang Indonesia, kita kaget loh.
Gus Dur nggak tahu saya bilang.
Lah, ini kan hakim-hakim yang suka bermasalah katanya.
Dan ketika itu tuh hakim hakim progresif.
Pernah mencetuskan tahun 2000 loh Mas Indra.
Yang namanya Teguh, mungkin teguh.
Supaya ada hakim ekspor impor.
Coba diganti itu semua hakim-hakim agung.
Hakim ada dua hakim agung.
Temen lu itu lagi mabok ya katanya.
Karena dimuat di salah satu media Kompas, saya sebut aja ya.
Menyatakan supaya diganti para hakim itu diganti.
Impor aja dari luar, ngapain kalau kayak ini.
Hakim Agung tahun 2000 itu Teguh.
Jadi dari Hakim Agung ada yang mengatakan seperti itu juga?
Bukan hakim agung, hakim.
Betapa kurang ajarnya supaya hakim coba.
Ngomongin Hakim Agung. Karena dia tahu kondisi.
Kondisi begitu sudah dikatakan.
tadi yang pas mengindah itu apa yang kemudiannya apa
Semangatnya semangat hakim impor, saking.
Semangat impor gitu kan.
Nah, yang lebih penting lagi coba Mas.
Ketika ini kejadian-kejadian.
Potong generasi ya. Impor salah satunya ya.
Memang harus diganti.
Polanya tadi disebar gitu kan, sudah pensiun.
Sekarang ada undang-undang jabatan hakim.
Jadi hakim harus dibatasin usianya.
Jadi misalkan hakim agung 5 tahun.
Tidak boleh nggak 5 tahun. Sekarang kan udah muda.
Sampai tua di situ ya dipelihara.
Gitu kan, sampai tua sampai pikun.
Sampai udah tua kan ketuaan saya bilang.
Makanya sekarang hakim agung udah batasin deh 65 maksimal.
Kalau dia masuk 50, 5 tahun kemudian.
Dinikan lagi. Hakim PN pun sama.
Maksimalnya 60. Dia pun harus kena.
Dulu tuh ada dua istilah yang sering dipakai oleh mereka.
Oleh Mas Eson ini.
Anotasi dan minutasi. Jadi ketika hakim.
Mau naik jadi hakim tinggi, jadi ketua oleh.
Dianotasi dan diimunitasi.
Kalau selama putusannya BODO.
Nggak bisa dipertanggungjawabkan secara yuridis.
Ke Jakarta. Nah, sekarang bayangin hakim di Jakarta.
Mau gimana potong satu generasi.
Ada hakim pernah putar Jakarta, 4 Jakarta.
Sedangkan hakim lain nggak pernah dari ujung ke ujung.
Dari Muara Enim ke Muara Teweh ke Muara Muara.
Dan semuanya. Sementara hakim ini hanya berputar-putar.
Di situ. Ini fakta. Jadi kalau kita harus.
Potong satu generasi, jangan potong satu generasi.
Hakim yang maksud terima aja tadi.
Oleh MK nggak boleh, padahal yang diterima.
Anak-anak yang lain belum tentu bisa terima.
Karena kebanyakan anak hakim dan alhamdulillah.
Itu banyak mahasiswa saya yang IP-nya tuh ya.
Nggak memenuhi syarat gitu.
Kamu memenuhi syarat yang jadi hakim-hakim itu.
Wah, ini berbahaya.
Saya kembali ke Prof Mahfud.
Tadi Prof Mahfud ketika kemudian kewenangan.
Ky ini banyak dipotong.
Kita sekarang berharap kepada.
Panggilan hati begitu ya dari masing-masing.
Pihak, entah itu dari DPR.
Dari pemerintah dan kemudian.
Dari pihak yang.
Berkecimpung di dunia peradilan begitu.
Tapi bisakah kita
Kemudian berharap pada will itu saja?
Cukupkah ataukah ada cara untuk
Push factor yang lebih kuat sehingga kemudian.
Memang benar-benar reformasi ini berjalan.
Begini ya, memang sekarang.
Yang utama itu.
Seperti kata Indra tadi.
Kesadaran untuk menyelamatkan.
Bangsa dan negara ini.
Panggilan hati, karena kalau dari sudut aturan-aturan.
Sebenarnya kan sudah.
Tersedia semua. Nah, aturan-aturan.
Yang bagus karena tidak ada panggilan hati.
Dipangkas semua. Kalau tidak.
Dipangkas, dimanipulasi di dalam.
Pelaksanaannya seperti tadi diceritakan.
KY tidak pernah.
Yang saya dengar itu ada 4.
Rekomendasi hanya 6 misalnya.
Yang direspon. Yang lain.
Tidak jelas.
Apa nasibnya dan sebagainya.
Jadi begini, kalau Anda tadi
Sering menyebut dan.
Mahkamah Agung itu ketika.
Ada orang ditangkap menyatakan.
Terima kasih kepada KPK.
Lebih dari itu juga kan kita sering.
Mendengar bukan hanya terima kasih, hampir.
Setiap bulan juru bicara Mahkamah.
Agung itu menyatakan Mahkamah Agung.
Kecolongan lagi, minta maaf kepada
Masyarakat. Masa kecolongan setiap bulan?
Apa-apaan juga. Pasti ada sesuatu.
Yang sangat tidak beres kalau kecolongan itu. Yurisprudensi itu.
Sekali dua kali gitu. Ini.
Setiap saat kecolongan terus selama bertahun-tahun.
Minta maaf terus jadi kemudian, Pak.
Keledai yang tolol saja sebenarnya.
Ini bukan kecolongan, Prof Mahfud.
Sampai hafal kalimatnya.
Aduh, kecolongan lagi.
Minta maaf kepada masyarakat. Terima kasih.
Kepada KPK, kan gitu aja kalimatnya.
Yang dihafal. Kalau jadi juru bicara Mahkamah.
Baik, tapi apakah kemudian jaminannya begitu?
Pak Asep, kalau kemudian KY diberi kewenangan?
Fungsi KY sendiri sekarang bagaimana?
Katakanlah kewenangannya itu begitu sudah dikasih.
Gini, yang penting sekarang normanya ada.
Tugas wewenang, kaya diberi kewenangan.
Lebih luas ya, tidak hanya hakim.
Itu dulu sampai di situ dulu ya. Nah, cuman sekarang.
Apakah sekarang KY akan sanggup?
Melakukan itu. Misalkan contoh yang sebelumnya.
Ketika kami mengingatkan kasus, maaf ya.
Di selatan itu jadi tersangka juga.
Berani nggak sekarang kayaknya? Yang kedua.
Ini catatan terakhir yang penting. Sekarang kayak
Akan menseleksi hakim agung.
Ingat. Nah, ketika kayak misalnya hakim melibatkan.
Mantan-mantan hakim agung.
Nah, bagi saya terkejut ketika tadi pagi.
Bisa melihat media, hakim agungnya nggak pernah.
Bermasalah pernah dibuat oleh media lagi.
Gimana menguji calon hakim agung sedang pengujinya juga.
Bermasalah ketika dia jadi pimpinan.
Di Mahkamah Agung saya sebut.
Saya pertanggungjawabkan, silahkan laporkan ke polisian.
Saya tantang aja.
Jadi sangat sensitif gitu enggak. Artinya gini, ketika.
Apa Pak Asep atau Kang Asep.
Itu berada di dunia peradilan.
Satu memang melihat langsung praktik-praktik seperti ini.
Apa yang Anda lakukan saat itu? Mas Indra.
Saya itu di peradilan dari Mahkamah Agung saya 13 tahun lebih.
Dan saya asisten ketua Mahkamah Agung.
Eson jadi saksi sejarah ya.
Saya sudah teriak di lingkungan MA aja sudah saya katakan ini ini.
Saya pengurus IKI 4 pengurus pusat. Ini.
Makanya saya keluar kan karena saya tidak kuat dengan sistem.
Udah yang sekarang ribut-ribut itu sudah dikatakan oleh.
Tidak hanya Asep Iwan. Asep Iwan.
Dan teman temannya Teguh itu sudah mengatakan.
Cuma kalau saya berani keluar, mereka.
Bisa keluar ke gua bisa bicara apa sih, bisa bikin putusan katanya kan.
Jadi apa yang terjadi sekarang itu?
Tidak hanya saya, guru-guru saya, senior.
Saya mengatakan sehingga banyak teman-teman tuh.
sehingga jadi tidak hanya jurisprudensi
Sudah menjadi konvensi. Karena.
Persoalannya sederhana kok dari dulu juga.
Ketika mereka hakim di PN, ketika mereka.
Jadi hakim agung harusnya kan.
Semangatnya sama menentukan padahal kan.
Tapi ketika jadi pimpinan Mahkamah Agung.
Filsafatnya WC yang dulu bau duduk itu.
Merokok enak gitu kan harusnya ketika dia jadi.
Dapat didukung menjadi hakim agung.
Sebelum duduk teriak-teriak. Teriak-teriak.
Sudah duduk enak. Ternyata enak.
Itu yang terjadi. Jadi susah sekarang.
Bagaimana menyetopnya kemudian kalau kayak begitu ya?
Ya sekarang tadi, sekarang bukan panggilan hati.
Karena panggilannya panggilan para pihak yang ada.
Panggilan KPK ya.
Ini kalau kita dipanggil KPK narasumber.
Kalau mereka dipanggil KPK narapidana.
Kalau mereka ketangkep KPK sedang dapat amplop.
Kita dikasih amplop sama KPK gitu kan.
nah sekarang kan harusnya sekarang
Berpikirnya ketika dipanggil KPK.
Orang tuh senang kan hakim-hakim.
Diminta pendapat hukumnya. Sekarang kan dipanggil.
Oleh KPK. Sebagai apa?
Sebagai saksi, sebagai apa pun.
Nah, tapi kan sebenarnya nggak ada di republik ini.
Mahkamah Agung itu digeledah.
Cuma di Indonesia. Karena begitu dihormati.
Citra wibawa martabat.
Hakim itu yang agung dan diagungkan.
Sekarang apa? Di Mahkamah Agung.
Udah pesimistis akhirnya sepertinya. Ya, susah.
Tapi kan dari tadi kita sudah mengutuki kegelapan.
Nah, kita mulailah nyalakan sebatang lilin sekarang.
Mulai dari mana dulu paling kecil kira-kira, Bung Eson?
Yang pertama ya.
Kalau ketua Mahkamah Agungnya nyerah.
Nggak punya keinginan melakukan proses perubahan.
Saran saya mendingan mundur.
Cari figur-figur lain yang punya komitmen kuat.
Untuk melakukan proses pembenahan di internal Mahkamah Agung.
Mungkin tidak mereka mundur?
Saya agak ragu dia mau gitu ya.
Karena berjuang menjadi hakim itu.
jadi kita bisa mengambil keputusan untuk membangunnya
Gitu.
Kemudian yang kedua, tadi dikatakan Prof, maaf.
Ini harus melibatkan banyak pihak, termasuk juga DPR.
Kalau memang ada persoalan persoalan serius soal kewenangan.
Termasuk juga kemudian Komisi Yudisial.
Salah satu rekomendasinya revisi undang-undang komisi yudisial.
Memperluas objek pemeriksaan.
Tidak hanya kepada hakim.
Tapi juga pegawai pengadilan.
Karena tadi dikatakan Pak Asep.
Komisi yudisial itu tidak bicara soal hakim harusnya.
Tapi bicara juga aparatus.
Yang ada di pengadilan.
Panitera semuanya. Betul, dan kalau kita berharap
Itu hanya diselesaikan oleh pengadilan.
Kita bisa lihat misalnya fenomena.
Yang terjadi kan hakim-hakim.
Atau ketua pengadilan.
Atau pimpinan Mahkamah Agung sering kali.
Membiarkan gitu praktek-praktek itu terjadi.
Praktek-praktek menyimpang dibiarkan.
Kok kan kita tahu sama tahu.
Atau sadar diri ini kita.
Berbagi peran. Nah, ini yang
Nggak boleh terjadi gitu. Sepanjang.
Tidak ada kesepakatan di antara.
Politik untuk melakukan.
Penguatan terhadap Komisi Yudisial.
Tidak ada keinginan dari Ketua Mahkamah Agung untuk.
Melakukan proses pembenahan, ya lagi-lagi.
Mereka hanya berharap dari kepada KPK saja.
Oke, sekarang untuk mengukur.
Bisa memperbaiki ini. Sekarang saya akan.
Coba begini, ketika kita berharap.
Pada willingness dari.
Nanti yang mereka kan ada di legislatif.
Dan juga eksekutif begitu ya.
Apakah mereka benar benar akan
Karena kan jangan-jangan mereka.
Justru menggunakan MA ini nanti.
Sebagai juga satu tools politik.
Juga kepentingan mereka.
Tidak hanya motivasi soal uang begitu.
Saya ingin tanya ke Pak Mahfud, apakah
Mungkin itu terjadi, Pak, ketika satu saat.
Lembaga peradilan ini.
Juga menjadi salah satu.
Alat bagi mereka untuk.
Memenangkan sebuah pertarungan politik, kita sudah tahu.
Banyak contohnya lah Pak begitu ya di beberapa.
Bahkan sudah disinggung-singgung bahwa.
Sang ketua ini juga merupakan.
Punya hubungan saudara dengan salah satu.
Pihak yang berperkara.
Di pengadilan. Ini bisa tidak kemudian.
Berharap kita benar-benar ada.
Willing dari situ ketika satu sisi.
Politisi sendiri ini membutuhkan.
Tools ini agar tetap seperti ini agar bisa disetir.
Begitu, Prof Mahfud. Bagaimana Anda melihat ini?
Ya kalau situasinya.
Seperti yang selama ini terjadi.
Agak susah ya karena memang.
Untuk jadi hakim agung pun.
Anggota DPR misalnya juga kan.
Saling tukar menukar juga. Artinya.
Orang yang akan jadi itu harus
Dia sudah jadi hakim harus melakukan.
Sesuatu tertentu yang dikehendaki oleh.
Anggota DPR, taruhlah.
Perkara misalnya, titipan-titipan.
Kasus dan sebagainya.
Punya harapan kalau misalnya.
Seorang ketua Mahkamah Agung.
Seperti kata Mas Eson tadi.
Hanya merasa tidak berdaya.
Itu bisa didorong melalui tekanan publik.
Kalau merasa tidak berdaya.
Tapi yang sangat mengkhawatirkan.
Kalau mereka itu bukan.
Tidak berdaya, tapi tersandra oleh
Kekuatan mafia di luarnya.
Sehingga mau berbuat baik pun sudah menjadi
Tidak bisa. Itulah sebabnya.
Harus ada tindakan-tindakan yang
Agak radikal seperti tadi misalnya.
Upaya kocok ulang dan sebagainya.
Itu. Kalau melalui prosedur-prosedur.
Biasa kan sudah bertahun-tahun.
Kita melakukan prosedur-prosedur biasa.
Dan itu selalu gagal gitu.
Harus ada langkah-langkah yang agak radikal tadi.
Dan saya setuju KY tentu.
Harus dibenahi dari dalam juga.
Kita beri posisi yang kuat.
Melakukan langkah-langkah juga yang signifikan.
Tetapi juga supaya diingatkan.
Kalau nyeleksi hakim, penyeleksinya.
Jangan juga hakim yang bermasalah.
Seperti kata Mas Asep tadi.
Kita benahi semua itu.
Dan saya kira ini.
Melihat situasi seperti sekarang, kita harus
Mulai berpikir serius tentang itu.
Kalau enggak ini hancur.
Tinggal nunggu waktu kalau begini terus.
Kalau dibiarkan seperti ini nanti kita akan bertemu lagi di forum ini.
Dan membahas hal yang sama. Bosan kita.
Tapi jangan-jangan ketika pernyataan terakhir tadi yang disampaikan oleh Pak Mahfud tadi.
Mungkin lain kali kita bisa bahas tentang siapa yang menyandra ma.
Ini kemudian seperti itu ya.
Tapi kita akhiri sampai di sini. Terima kasih Pak Mahfud MD telah bergabung bersama kami.
Baik, terima kasih Pak Asep telah bergabung juga.
Dan juga ada Bung Emerson Yunus. Terima kasih, selamat malam. Selamat malam.